Pria juru parkir liar ini menangis ketika terpergok bersembunyi di tumpukan besi baja di kawasan Pondok Kopi Rabu siang.
Udah tahu kan gua udah juga. Gitu.
Anak gue satu, Bang.
Meski berulang kali memohon dibebaskan, Satuan Polisi Pamong Praja Kota Madya Jakarta Timur tidak bergeming dan tetap membawanya ke mobil dinas sosial.
Tugas sebelumnya mengejar juru parkir liar ini lantaran kerap kabur dari razia.
Petugas yang menyisir lokasi lain kemudian menemukan dua pedagang asongan yang bersembunyi di sebuah SPBU di Jalan Raden Inten Duren Sawit.
Dari penyisiran lokasi berikutnya di kawasan Pondokopi, petugas menjaring sekelompok pemuda pengendara sepeda motor karena kedapatan meminta uang kepada pengguna jalan.
Perwira Pengendali Satpol PP Kota Administrasi Jakarta Timur menyebut razia dilakukan untuk menegakkan Perda Ketertiban Umum, terutama menjelang Natal dan Tahun Baru.
Untuk menambah, memberikan rasa aman.
Nyaman bagi masyarakat yang akan merayakan hari Natal dan bagi masyarakat yang akan merayakan malam pergantian tahun baru.
Jadi ini tadi dari operasi tadi, dari penegakan tadi dapat puluhan PMKS.
Warga yang terjaring razia dibawa ke panti sosial Bina Insan Cipayung, Jakarta Timur.
Stefanus Wange, Jakarta.